Hari ini aku pengen kamu tahu.
Aku udah bohong sama kamu karena aku pura-pura jadi tukang ojek, Ayah.
Tapi aku nggak pernah pura-pura sayang sama kamu.
Aku nggak pernah pura-pura cinta sama kamu, Ayah.
Semua yang aku bilang soal perasaan aku itu benar.
Itu dari hati aku, Ayah.
Dan bunga ini.
Kamu harus kuliah yuk.
Apa-apaan sih kamu narik-narik?
Dengar ya, kalau kamu nggak mau lepasin tangan kamu dari lengan aku.
Aku akan teriak sekencang-kencangnya.
Biar semua orang tahu kalau kamu tuh di sini lagi maksa.
Kamu pikir ada orang yang percaya sama kamu?
Kamu nggak lihat cincin jari kamu?
Masa depan orang tua kamu itu ada di tangan kamu.
Lihat orang tua kamu menderita.
Belum cukup ya?
Gara-gara kamu keras kepala.
Kamu lihat Raka.
Mesti ketemu ayah nih.
Gak bisa berhenti mikirin ayah.
Permintaan makin banyak, Bos.
Kayaknya bentar lagi LSM Cahaya bakal terkenal, Bos.
Bos makin kayak selebritis deh nanti.
Gimana kalau misalkan kita undang infotainment aja, Bos? Hah?
buat apa infotainment
Bos. Eh, ngerti nggak lo? Ini lembaga.
kamu nanti di metro

Ngerti nggak?

tidak ada siapa di sana
Bos.
Semenjak sama saya makin bijak deh.
Bagus sih, Bos.
Kalau di mana-mana tulisan cahaya semua.
Bos, kalau saran Agung sih.
Gimana kalau misalkan namanya diganti aja, Bos?
Kan jadi bos selalu kebayang Agung terus Agung.
Daripada gue bayangin tampang lo.
Keluar, keluar, keluar, keluar.
Kok cepat, Non?
Nggak jadi ketemu sama Raka.
Dia udah pulang dari rumah sakit.
Ya, kita ke rumah Raka sekarang yuk.
Tadi aku tuh udah mau langsung nyamperin dia ke rumahnya.
Tapi begitu aku keluar dari rumah sakit, aku ketemu sama Sakti.
Terus dia nyuruh aku langsung balik ke kampus.
Pokoknya aku harus kuliah.
Aku takut ntar kalau aku nggak ikutin, ntar Rakanya malah kenapa-napa.
Aduh, gimana ya?
Ya udah, Non.
Sekarang Non itu nggak boleh sedih lagi.
Tapi biar nanti pun aku tetap aja lah.
Aku nggak berani.
Nih nemuin dia ke rumahnya.
Karena aku takut ketahuan Sakti.
Gimana kalau kamu aja deh yang nungguin dia?
Jadi nanti aku mau mempersiapkan sesuatu buat Raka.
Kayaknya aku mau bikin sesuatu.
Kamu kirim ke dia ya.
Saya mau kok, Non.
Ya gitu aja lah, lebih aman.
Mobil siapa nih, keren banget.
Si muka knalpot.
Begaya lo.
Mobil pinjaman, gua tahu.
oh jadi sekarang udah gak jadi tukang ojek lagi
Sekarang udah jadi petugas tukang kirim bunga.
Tukang delivery bunga.
Iya. Hah? Balikin mobil orang.
Usah bergaya di sini.
Tetap gue paling ganteng dan gue paling kaya di sini.
Ya.
Kamu pasti belum bisa percaya sama aku.
Hari ini aku pengen kamu tahu.
aku udah bohong sama kamu kan aku pura pura jadi pahit
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Tapi aku nggak pernah pura-pura sayang sama kamu.
Aku nggak pernah pura-pura cinta sama kamu, Ayah.
Semua yang aku bilang soal perasaan aku itu benar.
Itu dari hati aku, Ayah.
Dan bunga ini.
Ini tanda permintaan maaf aku.
Tolong kamu terima ya. Ada apa ini ribut?
Ribut. Ayo masuk kelas semua. Kecuali kamu yang
Baju merah. Bersihkan semua halaman ini. Talita masuk.
Bahan ketawaan orang-orang lagi, jadi bahan ledekan, bahan mainan kamu. Kamu lihat waktunya dong, Sat. Ayah, aku nggak ada niat buat
Aku udah bohong sama kamu.
Tapi selama ini.
Aku pengen bilang kalau aku.
Aku bukan tukang ojek. Aku
Aku pengen ngaku, Ayah, tapi nggak ada kesempatan.
Selama ini kamu bilang sama aku.
Aku tahu juga dari Mbak Judit kok.
Aku tuh kecewa loh sama kamu.
Aku pikir kamu orang yang benar-benar mencintai aku.
Ternyata perhatian kamu juga cuma pura-pura ya, Sat.
Kamu hanya pura-pura perhatiin aku.
Kamu pura-pura bilang kamu cinta sama aku.
Aku nggak pernah pura-pura, Ayah.
Aku nggak pernah pura-pura sayang sama kamu.
Aku nggak pernah pura-pura cinta sama kamu, Ayah. Jangan.
Aku bohong soal keluarga aku.
Tapi aku nggak pernah pura-pura soal perasaan aku, Ayah.
Aku nggak pernah pura-pura soal perasaan aku.
Aku gak pernah pura-pura soal cinta.
Aku, soal sayang aku, semuanya bukan pura-pura ya.
Itu dari hati aku.
Aku nggak pernah pura-pura soal itu, Ayah.
Kamu bukan Satria yang aku kenal.
Satria yang aku kenal itu tukang ojek.
Bukan anak pejabat tinggi.
Yang hanya bisa mainin perasaan aku, Sat.
Kamu gak mungkin main sama pembantu seperti aku.
Aku hanya orang kecil, aku tahu, Sat.
Aku udah gak mau ketemu sama kamu lagi.
Aku minta kamu pergi jauh dari kehidupan aku.
Karena aku emang gak mau ketemu sama kamu.